Indonesia kembali kedatangan sosok
Selebritas internasional kali ini.
Bintang program budaya dan kuliner populer.
Anthony Bourdain yang.
Terekam netizen tengah keliling Jakarta.
Mulai dari makan di restoran Padang.
Hingga menyambangi pusat jajanan.
Di kawasan Blok M Square.
Datang lagi ke Jakarta.
Lewat unggahan di akun Instagram pribadinya,
2 hari lalu, jebolan Institut Kuliner Amerika.
Dan mantan chef eksekutif yang
Banting setir jadi pembawa acara kuliner ini.
Mengunggah foto saat seorang anggota.
Tim yang beraksi di sebuah restoran.
Makanan Padang legendaris di kawasan.
Bendungan Hilir, Jakarta.
Tak ayal mengetahui Anthony tengah melawat Jakarta.
Fansnya di tanah air pun ramai.
Berkomentar. Sejumlah warganet.
Bahkan masih mengingat jika pria yang
Disebut Anthony sebagai Mr. Clumsy.
Dalam foto tersebut pernah membuat kekacauan.
Di restoran Padang, tempat Antoni.
Syuting beberapa tahun sebelumnya.
Tak cuma di salah satu gerai rumah makan.
Padang legendaris Jakarta.
Bourdain juga menggelar syuting.
Di sejumlah sentra kuliner ibu kota.
Di antaranya di kawasan jajanan.
Aneka foto penampakan.
Antoni di Blok M Square bahkan.
Diunggah oleh seorang warganet bernama.
Antin Sambodo di akun Instagramnya.
Anthony rupanya tengah.
Merekam produksi serial yang ia bintangi.
Ini memang bukan kunjungan pertama.
Beberapa tahun lalu ia juga pernah.
Mengulas budaya, alam,
Dan tentunya kuliner khas Indonesia.
Yang ditayangkan di saluran Travel Channel.
Smells. If you need help finding Indonesia,
Look under Continental Asia.
Dutch trading empire that extended around the world.
Ya, kedatangan selebriti chef asal Amerika.
Anthony Bourdain ke Jakarta.
Sempat jadi topik populer di media sosial.
Yang mengetahui kunjungan Chef.
Yang juga pembawa program kuliner No Reservation.
Dan parts.
Kita lihat yang pertama.
Sebagai salah satu netizen.
Yang mengunggah penampakan Antoni di Jakarta.
Di Instagram pribadinya.
Ia mengaku senang sekali.
Karena meski jarang berkesempatan jalan-jalan.
Ia malah bertemu dengan Anthony Bourdain.
Lalu selanjutnya kita lihat.
Yang mengaku sebagai fans Anthony Bourdain.
Yang juga turut menanggapi postingan.
Namun ia mempertanyakan mengapa pemandu
Dan periset program syuting justru membawa.
Karena menurut Ibu Ati 85,
Jajanan di kawasan tersebut.
Tidak terlalu enak.
Sementara netizen lain yang berkomentar.
Di Instagram pribadinya adalah.
Anthony Bourdain, sejumlah netizen juga berkomentar.
Mulai dari Arman Sudrajat.
Yang menulis dalam bahasa Inggris.
Selamat datang kembali di Jakarta.
Selamat menikmati seluruh
Ucapan selamat datang lagi di Jakarta.
Juga disampaikan oleh Aditria Priyah.
Aditya Priya menyebut.
Dan rombongan di Indonesia.
Sudah lama dinantikan.
Yang meminta agar Antoni juga mengunjungi.
Bandung untuk menonton sumo tradisional.
Bandung yang disebut Benjang.
Hingga santai dan makan seblak.
Itu dia ya, beberapa pendapat netizen.
Kedatangan Chef Anthony Bourdain.
Ke Indonesia yang tentunya mencicipi.
Berbagai kuliner Indonesia yang lezat-lezat.